Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Eksekusi sebuah rumah di Jombang Selasa siang berlangsung ricuh.
Kericuhan dipicu oleh aksi pemilik rumah yang tidak terima.
Lantaran merasa ditipu oleh temannya sendiri dengan merubah akte kepemilikan.
Meski mendapat perlawanan, proses eksekusi tetap dilakukan.
Proses eksekusi rumah dan tanah seluas 243 meter persegi milik Wulyadi.
Warga desa Ngrandulor, Kecamatan Peterongan, Jombang berlangsung ricuh.
Kericuhan dipicu aksi pemilik rumah yang tak terima karena rumahnya dieksekusi paksa oleh Pengadilan Negeri Jombang.
Bahkan meski sudah ditenangkan petugas kepolisian.
Wuladi tetap melakukan perlawanan saat petugas eksekusi berhasil memasuki rumah dengan mendobrak pintu.
Perlawanan Mulyadi ini karena pihaknya telah mengajukan banding ke pengadilan tinggi.
Atas putusan eksekusi oleh Pengadilan Negeri Jombang tersebut.
Eksekusi ini sendiri berawal dari hutang piutang.
Antara Wulyadi sebagai pemilik rumah dengan Rudianto yang masih temannya sendiri.
Sertifikat dia nggak punya modal dipinjam.
Ya kan? Saya kasihkan, saya cuma pinjam 7 juta.
Kemudian dia rekayasa AJB.
Saya tidak tahu terjadinya AJB kayak apa.
Tanggal berapa, jam berapa tidak tahu.
Muncul AJB buat rumah saya ini.
Menguasai dia sama saudaranya.
Sementara itu, jurusita Pengadilan Negeri Jombang melaksanakan penetapan eksekusi berdasarkan hasil lelang bank.
Pedoman dari penetapan dan lelang.
Mas Baruin sebagai pemenang lelang dalam hal ini.
Dia meminta pengadilan untuk mengeksekusi.
Karena masih ditempati oleh Sumberjati.
Meski sempat mendapat perlawanan dari pemilik rumah.
Namun proses eksekusi terus dilakukan dengan mengeluarkan seluruh isi rumah.